Juli? Mendingan kamu tinggalin aku dan jangan pernah cari-cari aku lagi. Apa salah aku sih? Kenapa?
Juli? Aku nggak akan pernah bisa memaafkan diri aku kalau sampai aku
Dia milikku satu-satunya sekarang, Mil.
Sudah saatnya kamu mengetahui ini semua.
Ada rahasia besar dan selama ini kami simpan.
Rahasia apa, Wak?
Jul, sebenarnya Uwa dan Bibi adalah orang tua kandung kamu.
Dan yang meninggal barusan tadi adalah ibu kandung kamu, Cu.
Perlu kamu ketahui, Jul.
Dulu, bibi kamu melahirkan kamu.
Uwa.
Punya pekerjaan dan nggak bisa merawat kamu.
Kebetulan adek Uwa, Mang Hasan, yang selama ini kamu anggap sebagai orang tua kamu.
Dia nggak punya anak.
Tapi dia sangat berhasil.
Dia lantas mengangkat kamu sebagai anaknya.
Dan Uwa rela.
Setelah itu, Mang Hasan dan istrinya meninggal.
Makanya kamu dikembalikan kepada Uwa dan Bibi.
Tapi sebenarnya kami adalah orang tua kandung kamu, Jo.
Tapi, Wak, kenapa Juli baru tahu ini sekarang, Wak?
Kenapa Wak menyimpan rahasia ini selama ini, Wak?
Wah, takut kamu marah.
Karena berpikir Wak tidak bertanggung jawab menyerahkan kamu ke adik Wak.
Panggil saya Bapak.
Nak, saya ini adalah bapak.
Kamu mau maafin Bapak?

Sekarang Bapak lega karena sudah menceritakan ini semua.
Meskipun Bapak meninggal.
Bapak tidak membawa rahasia besar ini lagi.
Sama Ua dan bibinya. Ya kalau lo masih berhubungan sama Milo.
Itu bisa memperparah keadaan dan kondisi bapak kandung lu juga kan?
Mendingan kamu tinggalin aku dan jangan pernah cari-cari aku lagi.
Apa salah aku sih? Kenapa, Juli?
Aku nggak akan pernah bisa memaafkan diri aku.
Kalau sampai aku kehilangan bapak kandung.
Dia milikku satu-satunya sekarang, Mil.
Juli, aku nggak ngerti ini ada apa sih?
Tolong jelasin sama aku.
Selamanya memang kamu gak akan pernah ngerti.
Rasanya ditinggalin sama orang yang kamu cintai.
Dan sebelum aku menyesal untuk kedua kalinya.
Mendingan kamu tinggalin aku, Mil.
Dan semua yang pernah menginjak-injak harga diri aku dan keluarga aku.